Meski perekonomian Indonesia tumbuh, tak demikian halnya dengan daya beli masyarakat.
Ini terlihat dari sektor retail yang cenderung lesu dan adanya kemungkinan peralihan ke belanja online.
Kepada Detik Finance, sebagian kalangan dunia usaha mengeluhkan penjualan yang semakin lesu.
Asumsinya, daya beli masyarakat ternyata terus menurun.
Menurut Menko Perekonomian Darmin Nasution, retail tidak bisa menjadi rujukan kondisi daya beli masyarakat.
Asumsi lain yakni adalah peralihan ke belanja online.
Darmin menyadari adanya peningkatan belanja online meski belum ada data transaksi yang lengkap.